Kita ke informasi selanjutnya. Kualitas udara Jakarta akhir-akhir ini memburuk.
Sejumlah organisasi peduli lingkungan turut mendukung temuan bahwa kualitas udara di Jakarta merupakan yang terburuk di dunia.
Kampanye penggunaan masker mulai digencarkan kepada warga Jakarta setelah memburuknya kualitas udara setempat.
Salah satu situs pengukur kualitas udara ternama Air Visual mencatat kondisi udara Jakarta masuk kategori tidak sehat.
Bahkan Jakarta menempati posisi pertama sebagai kota terpolusi, mengalahkan kota Mumbai, India, serta Shanghai, Tiongkok.
Pada Sabtu siang, tingkat mikropartikel Jakarta tercatat pada angka 166, sedangkan Mumbai pada angka 153 dan Shanghai pada angka 100.
Selain dari situs pengukur kualitas udara, warga juga bisa melihat kualitas udara ibu kota dengan alat pengukur polutan di Bundaran Hotel Indonesia.
Pada Sabtu pagi, alat tersebut terlihat tidak berfungsi.
Buruknya kualitas udara Jakarta membuat sejumlah warga berinisiatif untuk menggunakan masker dalam berkegiatan sehari-hari.
Jakarta tuh polusinya udah sangat-sangat, kalau menurut saya sih parah gitu ya.
Debu di mana-mana, terus belum lagi asap-asap kendaraan gitu ya.
Dan apalagi kalau kita kan yang riskan dengan antibody kita ya.
Jadi sedikit kena debu mungkin akan ada pilek gitu kan.
Akan kena banyak penyakit.
Aktivis Wahana Lingkungan Hidup Eknas Sawung mengatakan kualitas udara Jakarta yang buruk disebabkan beberapa faktor.
Salah satunya adalah tingginya aktivitas warga.
Meskipun begitu, ada beberapa langkah yang juga bisa diambil oleh pemerintah demi menekan angka mikropartikel.
Pertama, transportasi massal gitu ya.
Dia harus menyediakan transportasi massal dan melakukan pembatasan kendaraan yang bisa berbagai macam cara ya.
Ganjil genap mungkin salah satunya.
ERP juga salah satunya.
Kemudian parkir yang lebih mahal gitu ya.
Jadi kalau makin ke tengah kota itu makin mahal biaya parkirnya.
Dan itu biasanya udah umum di kota-kota besar itu mereka parkirnya sangat mahal.
Makin ke tengah kota itu makin mahal.
Karena itu mengurangi polusi sebenarnya tujuannya.
Bukan untuk pendapatan, bukan ya.
Selain uji emisi kendaraan, penggunaan masker juga harus digencarkan bagi warga yang sering beraktivitas di luar ruangan.
Fitriah Sungkar.